Sang Putri Es bagian 2 mencair.
Tahun berlalu, penyihir itu berada di guanya.
Berubah menjadi es yang entah bagaimana berhasil dia cairkan dengan mantranya.
Tapi dia membutuhkan bantuan untuk menyingkirkan es sepenuhnya.
Kau akan membayar untuk Alamander dan Eliza ini.
Kau akan membayarnya.
Ibu, ibu, bebaskan.
Kami akan kubebaskan, tapi aku perlu membawa cahaya Alamander.
Saat aku membebaskan kita, Alamander akan mengetahuinya.
Kecuali aku memiliki cahaya dalam kendaliku.
Setelah aku mencemari cahayanya, dia tidak akan pernah bisa menyakiti kita lagi.
Tapi bagaimana, Ibu?
Kau terlalu bodoh untuk mengerti.
Sekarang mantraku baru saja akan selesai.
Eliza sekarang ratu kerajaan.
Dan Alamander dan Eliza hidup bahagia dengan pangeran kecil dan putri mereka.
Ayah, lihat, aku memperbaiki sarangnya.
Ya, itu benar, tapi kau seharusnya tidak.
Apa salahnya dengan itu? Aku hanya mencoba membantu burung burung itu.
Sebelum menggunakan sihir untuk membantu, kau harus tahu apakah mereka membutuhkan bantuanmu.
Burung itu akan melihat sarangnya yang rusak dan membangun sarang yang lebih baik dan lebih kuat.
Dengan memperbaiki sarangnya, kau telah menolak kesempatan burung itu untuk belajar dari kesalahannya dan memperbaikinya.
Jangan pernah mengganggu alam, anakku.
Ayah selalu punya masalah dengan semua yang aku lakukan.
Dia sangat suka melakukan sihir sehingga dia lupa untuk mencari tahu apakah sihir itu dibutuhkan.
Dia akan datang. Apa yang sedang dilakukan putri kecilku?
Ayah, ibu juga tahu sihir.
Aku mendengar apa yang terjadi di aula hari ini.
Yang mulia, kuhabiskan tabunganku bertahun-tahun untuk cincin dan kalung ini untuk putriku.
Tapi kalung yang dia jual padaku palsu. Pengadilan perhiasan telah mengkonfirmasi itu.
Tidak, Yang Mulia. Apa pun yang aku jual padanya adalah emas asli.
Mungkin dia membuat yang palsu sehingga dia bisa mengambil kembali uang yang dia bayarkan padaku.
Prajuritmu menggeledah tokoku. Semua yang ada di sana asli.
Apakah itu cincin yang kau katakan asli?
Ya, Yang Mulia.
Dan cincin yang kau pakai, apakah cincin itu asli juga?
Bagus sekali. Tempatkan mereka di piring di sana. Aku akan mengumumkan keputusanku besok.
Terserah padamu yang mulia.

Aku tidak berbohong.
Burung itu telah menelan cincinnya. Burung malang itu akan tersedak. Panggil dokter hewan yang mulia.
Pedagang, kau menjual kalung palsu kepada petani malang ini di dalam kerajaanku? Berani sekali kau.
Maafkan aku yang mulia, aku akan membayar kembali dua kali lipat. Tapi tolong jangan hukum aku.
Dihukum, tentu saja. Bawa dia pergi.
Maafkan aku, maafkan aku, petani.
Ibu, bagaimana kau bisa tahu kalau pedagang itu berbohong?
Apa kau memperhatikan ketika mereka mengira burung itu telah menelan cincin mereka? Bagaimana reaksi petani dan pedagang itu?
Petani meminta dokter hewan.
Dan pedagang meminta cincinnya.
Tepat sekali. Petani itu mengkhawatirkan nyawa burung itu dan meminta dokter hewan.
Padahal dia sudah menghabiskan tabungannya untuk cincin itu.
Padahal yang dipedulikan pedagang itu hanyalah cincinnya. Dia egois.
Dan itulah Elisha. Orang yang menipu orang lain itu egois.
Jika mereka tidak egois, mereka tidak akan curang sejak awal.
Wow, ibu.
Itu sungguh sangat luar biasa.
Lihat, ayah, sudah kubilang kan kalau ibu punya sihir.
Ayah tahu, bahkan ibu tidak membutuhkan tongkat sihir.
Kebaikan dan kebijaksanaannya begitu ajaib sehingga tidak ada kejahatan di dunia yang bisa mengalahkannya.
Akankah aku memiliki keajaiban seperti itu suatu hari?
Tentu saja, sayang. Ingat saja semua yang ibumu ajarkan, oke?
Tentu saja, aku berjanji.
Sekarang ayolah sayang, ayah harus berkemas.
Jadi berapa hari ayah akan pergi? Hanya 3 atau 4 hari?
Hei, Alam, masih marah?
Tidak, tapi jika aku tidak berlatih, bagaimana aku bisa menjadi ahli sihir?
Ayah beritahu, saat ayah kembali dari perjalanan, akan ayah buatkan lab latihan untukmu. Bagaimana menurutmu?
Lalu kau bisa berlatih sihir sesukamu.
Tanpa kau harus mengganggu dunia.
Wow, benarkah? Benarkah, ayah?
Ya, sekarang ikut dengan ayah.
Cahaya ini adalah sumber dari semua sihir ayah, nak. Dan sekarang kau juga terhubung dengannya.
Cahaya ini akan menghubungkanmu dengan ayah, oke?
Sampai jumpa, ayah. Kembalilah segera.
Kalian jaga diri ya.
Sekarang ayah harus pergi dan ibu akan sangat sibuk dengan delegasi kerajaan utara.
Jadi, kalian berdua akan sendirian selama 2 hari. Apa kalian berdua tidak apa-apa?
Tentu saja, Ibu. Ibu jangan khawatir tentang apa pun.
Di guanya, ibu penyihir sedang menyelesaikan mantra jahatnya.
Mantra sudah siap.
Oh, aku akan bebas dan Alamander dan orang-orang Elisa sendiri akan membantuku.
Majulah irama kesengsaraanku.
Ambil suaraku dan hipnotis masing-masing dari itu.
Yang paling disukai musuhku.
Menempatkan mantranya pada suaranya, ibu penyihir mengirimnya ke kerajaan.
Tentu saja, yang paling dicintai Eliza dan Alamander adalah anak-anak mereka, Elisha dan Alam.
Hei, kau mendengar sesuatu?
Suara jahat menghipnotis mereka dan membawa anak-anak ke gua tempat para penyihir di penjara.
Penyihir itu melihat mereka dan terkejut.
Aku adalah Putri Elisha dan dia adalah Pangeran Alam.
Ya ampun, aku telah dipenjara begitu lama, tapi ini sempurna.
Salah satu kalian akan membantuku membuat mantra untuk membebaskan diriku dan putriku yang bodoh.
Dan salah satu dari kalian akan pergi dan membawakanku sebotol cahaya cair.
Ayahmu.
Yang mana yang akan kalian lakukan?
Siapa di antara kalian yang tahu tentang mantra?
Maka kau harus pergi untuk mendapatkan cahaya. Pergi sekarang.
Apakah kau melihat cara dia berbicara ketika dia dihipnotis?
Orang-orang di istana akan segera tahu bahwa ada sesuatu yang salah kalau mereka mendengarnya seperti ini.
Dia tidak bisa ke istana kalau terhipnotis.
Mengapa? Itulah pertama kalinya dalam hidupmu kau pintar.
Siapa kau? Dan bagaimana kami bisa sampai di sini?
Aku murid lama ayahmu. Dia memenjarakan kami.
Kenapa? Kau pasti telah melakukan sesuatu yang salah.
Oh ya, kami mengubah musim panas menjadi musim dingin dan ayahmu marah.
Kami telah dipenjara di gua ini selama lebih dari 12 tahun sekarang.
Wow, bisa kau melakukan itu?
Oh ya, tapi ayahmu marah karena kami ikut campur di alam. Bagaimana aku bisa mempercayaimu?
Ayo Elisha, kau tahu bagaimana ayah marah pada aku juga saat aku mengganggu alam sambil melakukan sihir.
Kau bisa sihir?
Iya, aku juga sedang belajar. Aku menyukainya.
Ya, aku bisa mengajarimu cara mengubah musim panas ke musim dingin kalau kau membantuku.
Wow, kami akan membantumu.
Aku akan memberitahu ayah tentangmu ketika dia kembali nanti.
Aku takut sudah terlambat bagi kita saat itu.
Jika kita tidak menyingkirkan es saat matahari terbenam besok, kita akan tetap seperti ini selamanya.
Sekarang tentunya kau tidak berpikir itu adil, bukan?
Aku mohon, aku mohon padamu, Putri Elisha. Bukankah ibumu mengajarimu untuk membantu yang tak berdaya?
Ibu juga ingin kita membantu, kan?
Karena ini adalah mantra ayahmu. Aku hanya membutuhkan sedikit cahayanya.
Maukah kau membawakan botol itu untukku?
Ambil batu ini, genggam ini di telapak tanganmu 3 kali.
Kau akan menemukan dirimu di istana.
Dan ketika kau memiliki botolnya, genggam lagi. Kau akan dibawa kembali ke sini.
Sementara itu, saudaramu akan tinggal di sini dan membantuku.
Aku akan mengajarinya sihir juga.
Elisha kembali ke istana seperti yang diberitahukan.
Tetapi ada yang tidak beres. Dia tidak bisa memaksa dirinya untuk mempercayai penyihir itu.
Dia ingin bertanya pada ibunya.
Dia sedang dalam pertemuannya, Putri.
Siapa yang bisa dimintai bantuan?
dia mencoba untuk mencoba
Tiba-tiba dia melihat petani itu keluar dari aula.
Salam, Ratu. Salam, Ratu.
Dia memberiku kalung yang aku habiskan untuk tabunganku. Salam keadilannya.
Orang yang menipu orang lain itu egois.
Sang putri tahu apa yang harus dia lakukan.
Dia pergi ke ruang mantra.
Mengambil sedikit cairan cahaya ke dalam botol.
Dan kembali ke gua.
Ah, itu dia, mantranya hampir selesai.
Yang kita butuhkan hanyalah botol itu.
Alan, Alan, adikku.
aku ingin mencoba
Aku sangat merindukanmu.
Sekarang pura-pura sakit kepala yang mengerikan.
Lakukan saja seperti yang kukatakan.
Sekarang, hanya bahan terakhir dan aduk selama 2 menit.
Masukkan cahaya itu ke dalam mantra dan beri dia botol itu.
Apakah kau mengalami sakit kepala itu lagi?
Ibu penyihir, Alam merasakan sakit yang tiba-tiba dan membuatnya sangat sangat sakit.
Dia bisa saja tidak sadarkan diri kapan pun.
Sekarang kita harus kembali ke istana untuk mengambil obatnya.
Tidak mungkin. Tidak sampai dia menyelesaikan mantraku. Cepat.
Alam, cepat ambil cahaya itu dari kakakmu. Aduk selama 2 menit.
Sebelum kau menjadi tidak sadar.
Oh, jadi bahkan ketika saudaraku sakit parah, yang kau pedulikan hanyalah mantramu.
Berikan dia botol itu.
Tidak, tidak akan kuberikan.
Beri dia botol itu.
Dia berbohong kepada kita.
Tidak secepat itu. Kau pikir aku tidak punya kekuatan untuk menghentikan ayahmu?
Aku membutuhkan cahayanya, sehingga dia tidak akan pernah bisa menghentikanku.
Jangan berikan padanya.
Tidak akan, kau yang urus botolnya.
Alam, dia sudah mendapatkannya.
Sekarang cahaya ini akan menghubungkan ayah denganmu.
Alam, ayah datang.
Badai sedang terjadi di mana-mana.
Apa yang sedang terjadi?
Alamander, sekarang sihirmu akan tercemar selamanya.
Kau tidak pantas berada di dunia ini.
Pergilah ke tempat dimensi pengasingan.
Tempat di mana tidak ada sihirmu yang akan bekerja.
Tempat di mana kau akan tinggal selamanya.
tempat di mana tidak ada sihirmu yang akan bekerja
Alam, kau baik-baik saja?
Iya, iya, tentu saja.
Semua ini terjadi karena aku ingin belajar bagaimana mengubah musim panas ke musim dingin.
Aku melawan alam lagi.
Jika bukan karena Elisha, aku mungkin telah menghancurkan dunia.

Sudahlah, kau telah mendapat pelajaran.
Kalian berdua sangat sangat berani. Kami bangga pada kalian.
Dan keluarga kerajaan kembali ke istana dan hidup bahagia selamanya.
Kali ini, Alamander mengirim mereka ke dimensi di mana mereka tidak akan pernah bisa menyusahkan siapa pun lagi.